Udah tahu dong ya kalau kita di depan meja ini kita ada di segmen Morning Tips.
Nah, pagi hari ini kita akan menyediakan atau kita akan memasak hidangan yang bisa kita jadikan cemilan.
Kita akan bikin gimari isi.
Dan bahan-bahan yang kita butuhkan untuk membuat gimari isi mie adalah.
Kita butuh nori gitu ya. Nori ini bisa kita dapatkan di pasar-pasar swalayan, gampang banget.
Boleh yang plain atau boleh yang sudah ada rasanya sedikit-sedikit.
Kemudian kita juga butuh mie goreng instan yang sudah kita campur dengan bumbunya.
Sudah matang seperti ini.
Kemudian kita butuh juga.
Kemudian tepung terigu.
Telur satu butir.
Dan juga minyak goreng nanti untuk menggoreng.
Oke, langsung aja kita membuat gimari isi mie ya.
Langkah pertama yang kita lakukan adalah.
Pakai sarung tangan dulu ya biar higienis.
Jadi pertama, kita ambil norinya dulu.
Satu lembar nori.
Kemudian kita ambil.
Satu jumput mie goreng.
Kalau Anda misalnya punya nori yang size-nya lebih besar.
Mungkin nanti gimarinya bisa sedikit ukurannya itu lebih besar.
Ini karena kebetulan saya menggunakan nori yang ukurannya lebih kecil gitu ya.
Jadi pakai mie-nya sedikit-sedikit aja.
Biar nanti kalau digoreng tidak ambiar.
Kita kasih lagi air sedikit sebagai perekatnya.
Pastikan bahwa ini nanti sudah tertempel atau norinya sudah menempel dengan sempurna.
Semua sudah tergulung.
Nori dan juga mie gorengnya.
Langkah selanjutnya yang kita lakukan adalah.
Mungkin sambil kita panaskan minyak goreng terlebih dahulu.
Agar gimari ini tidak berantakan,
Tentu kita butuh sesuatu untuk membungkusnya lagi.
Yang kita butuhkan adalah.
Jadi kita sudah menyiapkan di sini tepung maizena.
Jadi kita ambil 2 sendok makan tepung maizena.
Kita campurkan dengan 2 sendok makan tepung terigu.
Kemudian garam secukupnya.
Dan kita tambahkan 1 butir telur.
Jangan lupa juga kita tambahkan sedikit air.
Kita aduk terus adonan ini sampai semua bahan tercampur rata dan tepungnya tidak ada lagi yang menggumpal.
Kemudian kita masukkan gimarinya yang sudah kita bungkus tadi.
Kita lumuri dengan adonan tepung.
Baru kemudian kita goreng.
masukkan adonan tepung
masukkan adonan tepung
masukkan adonan tepung
masukkan adonan tepung
masukkan adonan tepung
Oke, jadi semua adonannya sudah kita goreng sampai dengan warnanya kuning kecoklatan.
Kita tiriskan dulu.
masukkan adonan tepung
masukkan adonan tepung
Oke.
Baru kemudian kita plating.
Ini semacam snack gitu ya buat cemilan kalau misalnya ada di rumah ada gathering.
Atau misalnya putra-putri Anda mau field trip, bisa dicoba.
Nah, jika Anda tadi lupa belum mencatat kira-kira bahan-bahannya apa saja dan bagaimana cara pembuatannya, yuk kita tonton bareng-bareng.
masukkan adonan tepung
masukkan adonan tepung
perlahankan air p statements
masukkan adonan tepung
masukkan adonan tepung
serbajikan adonan tepung
sambungkan di panas besar

sambungkan adonan terakhir di dalam air restaurant ke enam menit
Oke, ini dia Gimari isi mie sudah terplating dengan baik. Paling enak makanan ini kalau.
Dicocol dengan saus sambal dan juga sedikit mayones. Rasanya kayak apa ya?
Mie goreng dibungkus dengan nori, nggak pernah gagal memang rasanya. Enak banget.
Nggak ada salahnya kalau Anda mencoba masakan ini di rumah untuk disajikan pada keluarga Anda.
Saya Alfian Raharjo, sampai jumpa di Morning Tip selanjutnya.